Bagus sekali nama kamu. Katanya kamu masih sekolah ya?
Udah selesai 2 tahun yang lalu, Om.
Sekarang apa kerja kamu?
Gak tahu, Om, katanya Mbak Yana saya disuruh nyalain korek.
Wah, boleh juga.
Mas Boyke, kalau yang ini betul-betul istimewa.
Betul-betul luar biasa, masih lugu.
Tapi harganya juga istimewa.
Saya akan menuju ke sana sekarang.
Wah, kacau tuh bos lu tuh.
Doyan main perempuan kayaknya tuh.
Ini buat apa lagi Mbak Yana?
Ya buat pergaulan dong, sayang.
Masa buat pelayaran?
Emangnya kerja saya ini sebenarnya apa sih, Mbak Yana?
Jadi kamu tidak tahu?
Kamu sama.
Kampung sama Bu Ice?
Oh, Bi Ice itu.
apa aku gak salah liat man
Lihat, Man.
sejak kapan kamu shalat
Kapan kamu sholat?
Ah, dari dulu juga sholat.
Kok tiba-tiba kamu berubah?
Jadi begini.
Sebetulnya udah dari dulu saya sholat.
Hanya saya nggak pernah memamerkannya ke semua orang.
Karena kan sholat itu menyembah Sang Kholik Maha Pencipta.
Yang tahu antara kita.
Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala aja.
Betul juga yang kamu bilang, Man.
Percakapan antara manusia.
Dengan sang penciptanya.
Baru tahu aku, Man.
Karena Susunia bilang.
Spesial perawan ting ting.
Mas Boyke harus sedikit kerja keras.
Ajari mereka gimana caranya mandi kucing.
Karena mereka betul-betul masih ting-ting.
Masih lugu, belum tahu apa-apa.
Mana bunga itu?
Saya sudah tak tahan untuk melihatnya.
Ada di kamar yang seperti biasa Om pesan.

tinggal masuk aja
Katanya kamu masih sekolah ya?
2 tahun yang lalu, Om.
Apa kerja kamu? Enggak tahu, Om.
Katanya Mbak Yana.
Saya disuruh nyalain korek.
Kali ini gue yang narik.
Aduh, dari tadi gua ngulur terus.
Ntar dibayar deh, perlu 2
Sama yang kemarin.
Jumlahnya jadi 11.
Ini susah jadi duitnya.
Kamu kan pinjam uang, bukan pinjam kartu.
Emangnya itu nggak laku, Mi?
Ini laku, tapi lama.
Apa yang cepet laku, Mi?
Sari, anak tiri kamu.
Dia cepat menghasilkan uang.
Harus sedikit kerja keras.
Ajari mereka malu.
Mereka masih remaja.
No problem. Tidak masalah.
Cuma saja nafsu saya hilang untuk datang sini.
Mas Boy tidak kurang sedikit pun juga.
Tapi please jangan marah seperti itu.
2-3 hari lagi pasti Mas Boyke datang ke sini.
Dan saya akan sediakan yang putih abu-abu.
Sesuai dengan keinginan. Saya memang suka dia.
Dan saya yakin dia perawan ting-ting.
Papi tolong ajarin dia.
Etika dan cara melayani tamu.
Kamu jangan macem-macem ya.
Ini Jakarta, tahu?
Billy tega menjual Mita.
Jangan sok suci ya.
Di Jakarta ini.
Kita hidup butuh duit.
Haram buat apa, Pi?
Saya udah tanya berkali-kali waktu di kampung.
Ngikutin semua yang saya suruh.
Sekarang lakuin aja yang disuruh.
Mita gak mau, Bi.
Minta mau pulang.
Mita mau pulang.
Nggak bisa.
Ingat, pernyataan yang kamu buat sendiri.
Ah.
Tahu.
Mau pulang.

Udah pada sarapan belum nih?
Memangnya selama ini Bapak nggak pernah
Nanya? Hmm? Enggak. Oh, iya.
Maafkan Bapak ya, mungkin.
Bapak tuh kecapean kerja.
Jadi suka lupa nanya.
Kan sudah lama dipanggil.
kan sudah lama dipanggil oma
Aduh, maafin Bapak lagi ya.
Maksud Bapak bukan.
Ibu yang itu.
Udah lama tiap malam nggak pulang-pulang.
Ibu.
Juga berangkat.
Nungguin Bapak sampai berangkat kerja.
Memangnya berangkat ke mana?
memangnya berangkat kemana
Gak tahu sih.
Ya biasa, Pak, main judi.
kita berangkat sekolah dulu ya pak ya
Ya. Ah, iya deh.
terti ya waalaikumsalam
Sebenarnya lu tuh siapa sih?
Apa yang harus
Gue lakukan sama keluarga ini.
Lu tuh sebenarnya tahu nggak sih kalau istri lu
Tiap malam itu berjudi?
Ini sebenarnya tugas elu.
Saat ini sih tugas gue juga.
Lu bantuin tapi.
Kamu berani banget ngadu tentang ibu sama bapak.
Bapak nggak marah, Kak?
Tumben Bapak nggak marah.
Padahal biasanya bapak kan paling marah.
Kalau kita bicara soal tentang ibu.
Kita ke sekolah ntar telat lagi.
Akang tuh gak usah sok nasehatin.
Mestinya Akang berterima kasih karena saya udah mau bantuin Akang usaha.
Ya usaha apa aja, yang penting saya bisa bantuin keluarga ini.
Membantu dengan berjudi.
Kamu pikir judi itu usaha?
Itu namanya usaha untuk merontokkan keluarga ini.
Sekali lagi kamu menginjak ke tempat perjudian itu,
Akang sendiri yang akan mengobrak-abrik tempat itu.
Dan Akang sendiri yang akan melaporkan.
Jangan kamu tinggalkan rumah ini.